Deh. Ini satu lagi siapa nih?
Ini dia nih.
Enak aja nggak setuju. Terserah lu, nggak setuju apa setuju terserah lu.
Yang penting gue yakin dan percaya bahwa si Jason adalah pelakunya.
Pokoknya kalau ada jajan langsung aja bawa ke pengadilan agama. Daripada ribet.

Ini kurang ajar.
Turun aja, Mak. Turun.
Tega banget ya ini anak.
Hidup, hidup.
Kok
Hidup, hidup, hidup, hidup. Hidup. Mana?
Gua lu apain nih ya? Hidup. Cepetan. Ayo hidup. Aduh, hidup. Mau gua belah lo. Hidup. Ajar. Jen, lu ngapain?
Lu ngapain lu? Nggak tahu, Me. Lu dikurungin ayam gitu lo? Kasihan sama kenyak banget deh. Bangun, bangun. Iya. Katanya lu nyari golok nih.
Pakai golok yang ini aja nih.
Ya Allah, megang golok genggam begini.
Gimana mau nebas lo?
Aduh ya Allah ya Robi.
Bukannya minggir lagi, ada orang mau lewat.
Apa di bawah?
Kemari si Pelbak.
Oke, satu, dua, tiga. Yuk.
Capek.
Aduh.
Terus gimana ini, Mak?
Waduh, nggak bisa dibiarkan ini.
Pokoknya kita bertiga nggak boleh gagal.
Aduh.
aduh aduh aduh aduh aduh
Aduh, Mak. Aduh.
Banget ya.
Aduh, berat, Mak.
Kita harus ngumpet.
Terus kita masuk sini, Mak.
Aduh, serem banget.
Dari bawah.
kok gak keliatan
Gua nggak kelihatan.
Ya Allah.
Aduh, aduh, aduh, Mbak. Baba.
Gua pulang kampung aja dah, pulang kampung.
Tidak bisa, tidak bisa.
Kita tidak boleh putus asa.
Mulai sekarang kita harus melakukan rencana kita.
Teori kita yang kedua.
Dan kita tidak boleh gagal.
Guguk, guguk.
nanti gerak gerak
Itu gerak-gerak.
Murnya lepas itu mah.
Lu masuk lah.
Masuk lagi, Mas.
Ini Mak bantu toh.
Salah, salah.
Makanya diri jadi orang diri.
Akhirnya kiamat sudah lewat.
Udah masak lagi ya.
Waduh, kiamat baru.
Gua gimana maksudnya? Ya.
Belum bisa. Gua bisa di sini.
Punya niat baik.
Oh, dipotong dulu ya?
Satu, dua.
Loh, kok
Jalan sendiri.
Sendiri.
Ini satu lagi siapa nih?
Ini dia nih.
ngapain lo pada ming ming di kedekatan rumah gue ha
Rumah gua. Hah? Ini pegangin punya.
Aduh, iya.
tak berubah keluar
Udah, tendang aja sekali lagi, Bang.
hah bapak bapak bapak
Kalian harus ingat apa yang kita rencanakan kemarin.
Dan satu lagi, ingat semua pesan komandan.
Kita harus berani, harus siap, maju terus, pantang mundur sampai titik darah penghabisan.
Hidup Indonesia. Siap, Mak.
Awal kita beraksi sini, kita jalan ke sini, set, set, set, set, dan belok ke sini.
Kalau memang di sini kita menemukan ranjau, karena setelah diselidiki, setelah diinformasikan bahwa rumah Pak Demang adalah penuh dengan ranjau.
Saya kirain penuh dengan kutu.
Misi kali ini adalah misi.
Mencari si gigi nongol alias si Gino, bukan mencari kutu.
Setelah kita di sini tidak ada jalan, langsung kalian harus mengikuti, yaitu salah satunya.
I do.
Setelah itu kita melingkar ke sini.
Kita jalan ke belakang sini.
Puyeng.
Nyampe di sini baru kita berbagi tugas.
Siap.
Kamu mana?
Siap! Gerak! Maju! Mundur!
Loh.
Maju! Jalan!
Mana sih?
Ini gimana?
Bu, kopinya tuh.
Pokoknya kalau sampai ada yang masuk pekarangan gua,
Nih ranjau bakalan berbicara.
jangan terlalu banyak
jangan terlalu banyak
jangan terlalu banyak
jangan terlalu banyak
jangan terlalu banyak
jangan terlalu banyak
jangan terlalu banyak
jangan terlalu banyak
jangan terlalu banyak
jangan terlalu banyak
jangan terlalu banyak
jangan terlalu banyak
jangan terlalu banyak
jangan terlalu banyak
Ini.
jangan terlalu banyak
Dateng nih.
Tungguin begini nih kayak baju.
Jai, nggak ditungguin ada.
Tungguin, kagak ada.
Datang. Bang.
Udah deh, turun aja.
Mereka gak bakal.
Ya bener. Enggak. Pokoknya lu tunggu di rumah aja nih urusan gua.
Enak aja main-main masuk-masuk karangan rumah gua.
Ini masalah hak teritorial. Udah lu tunggu dalam sana.
Ih, si abang kalau dibilangin ngeyel deh.
Udah deh, terserah abang deh.
Apaan? Enak bener main masuk-masuk rumah gua.
Amat kayaknya nggak ketemu.
Ngapain masuk sini sih?